Bukan ini yang saya mau.
Bukan takdir ini yang saya minta.
Saya tidak mau menjadi harimau kutukan seperti ini.
Sudah, Sakti, sudah.
Gunakan kekuatan harimau kamu untuk menolong kami. Kau tenang saja.
Seperti apa pun wujud kau sekarang, kau tetap teman kami. Terima kasih. Terima kasih. Saya pikir kalian tidak mau.
Sekarang kita lebih baik ketemu Alina dan Risa.
Dan keluar dari sini.
Aku takut semakin banyak lagi musuh yang ke sini.
Kita sebaiknya pergi dari sini.
Dan soal harimau.
Kita bahas nanti aja.
Please bangun.
Nih.
Sadar juga.
Gak tau lah, udah pusing gue bangunin temen lo.
Coba sini aku bantuin.
Sakti, jangan makan gue, Sakti, please jangan makan gue, tolong.
Daging gue banyak kolesterol, banyak lemak. Tolong jangan makan gue.
Lo pasti muntah. Sakti, tolong jangan makan gue.
Bisa. Sakti nggak mungkin makan teman sendiri, ya kan?
Alina, cinta itu tanpa syarat. Harusnya kalian berdua saling mendukung.
Dan sekarang Sakti butuh banget dukungan kamu.
Untung kamu punya senyum yang manis.
Jangan berubah jadi harimau ketika aku belum siap.
Udah, nggak usah bahas itu lagi. Lebih baik kita sekarang beres-bereskan barang-barang kita.
Pergi dari sini, bisa jadi kan musuh.

Kenapa sih, Kay?
Sebenarnya kita mau lari ke mana sih?
Ya kita harus pergi lah jauh-jauh dari tempat tadi.
Enggak, bisa, Riz.
Kamu tahu sendiri kan?
Bau daun sirih di tubuh Sakti ini bisa kecium di mana pun.
Bener juga ya kau, Ke.
Ke mana pun kita kabur, mereka juga pasti akan mencium kita.
Ya terus kita harus ke mana lagi dong?
Masa kita diem terus di situ sih sampai penjahatnya gebukin kita lagi sampai pingsan?
Bagaimana kalau kita balik ke gua tadi?
Sambil kito nunggu siang dan menyusun rencana selanjutnyo.
Baik, Sakti, itu solusi yang paling tepat.
Ya udah, tunggu apa lagi?
Sekarang kita balik ke gua yang tadi.